Dan kami tampilkan kembali sambungan Skype anchor CNN Indonesia Farhanisa Nasution dengan Karopenmas Divisi Humas Polri, Dedi Prasetyo yang terkait penyerangan terhadap Menko Polhukam Wiranto berikut ini.
Ya, dan melalui sambungan Skype kita telah terhubung dengan Karo Penmas Divisi Polri Brigjen Pol Dedi Prasetyo. Selamat siang, Pak Dedi.
Pak Dedi, bagaimana kronologis kejadian penyerangan terhadap Menko Polhukam hari ini?
Lebih lanjut untuk pelaku dari.

Kemudian anak alias laki-laki ini saya menjadi hubungan yang kedua belah orang ini mengalami.
Pamit.
Untuk saudara SA SA alias Putra ini hasil pemeriksaan sementara ini yang sedang kita dalami.

Diamankan saat ini dan apakah benar informasi yang menyebutkan bahwa pelaku diduga terpapar paham radikal ISIS, Pak Dedi? Ya betul, Mbak. Dugaan sementara ya benar. Ini masih kita kembangkan lagi.
Halo, Pak Dedi. Ya, belum. Ya, Pak Dedi. Lalu bagaimana penyelidikan terhadap kedua pelaku sejauh ini?